Inilah jasa cuci motor yang kini digeluti Gary Hamonangan.
Warga desa Tunggorono, Jombang, Jawa Timur.
Berbekal ilmu yang ia peroleh di bangku sekolah,
Pemuda 19 tahun yang baru lulus SMK ini.
Memodifikasi sepeda motornya menjadi alat transportasi.
Yang dilengkapi pompa air.
Bagi Gary, pandemi justru menjadi peluang bisnis.
Memanfaatkan masyarakat yang lebih banyak waktu berada di rumah.
Gary jemput bola membuka jasa cuci sepeda motor online.
Gayung pun bersambut, meski baru berjalan beberapa bulan.
Dalam sehari ia bisa mencuci hingga 15 kendaraan.
Bisa membuka lapangan pekerjaan khususnya untuk teman-teman sendiri.
Mas, ini kan musim pandemi.
Berdampak baik, positif ke usaha jenengan nggak?
Baik, Pak. Kadang orang kan.
Takut keluar, takut bertemu dengan orang.
Jadi kadang kita di parkiran nyuci mobilnya.
Orangnya di dalam, selesai kita WA, orangnya keluar.
Di mata pelanggan, jasa cuci online yang ditawarkan Gary ini.
Sangat praktis dan relatif aman.
Karena tidak perlu keluar rumah.
Untuk pergi ke tempat pencucian kendaraan.
Ini kan juga lagi pandemi.
Takut juga kalau ke tempat cucian kan.
Banyak yang antri nanti berkerumun.
Seperti itu, Mas.
Ini ongkosnya berapa, Mas?
Termasuk murah lah.
Ketimbang kita harus antri.
Harus perjalanan, ketemu orang juga.
Dengan kegigihannya, Gary yang sempat kesulitan mencari pekerjaan.
Setelah lulus sekolah.
Kini sudah memiliki dua armada cuci kendaraan online.
Omsetnya pun cukup menjanjikan.
Lebih dari Rp300.000 setiap hari.
Agung Wibowo, Jombang, Jawa Timur.